Pasangan suami istri asal Kabupaten Malang, Jawa Timur berangkat keliling dunia menggunakan sepeda tandem.
Demi misi perdamaian antar umat beragama.
Pasutri ini akan menempuh 17.000 km menuju Kairo, Mesir dengan mengunjungi tempat suci lintas agama.
Hakam Mabruri dan Rofingatul Islamiyah, pasangan suami istri asal Desa Gading, Kecamatan Bululawang, Kabupaten Malang ini,
Berangkat keliling dunia menggunakan sepeda tandem Sabtu pagi.
Keduanya memulai perjalanan dari Stadion Kanjuruhan.
Pasutri ini dilepas oleh Bupati Malang, Rendra Kresna, bersama belasan rombongan komunitas sepeda angin dengan tujuan awal kota Surabaya.
Menurut Hakam Mabruri, bersepeda keliling dunia ini bertujuan untuk menyerukan misi perdamaian dunia.
Ia pun menjuluki misinya Holy Journey Cycling Trip.
Ia memilih perdamaian dunia karena saat ini banyak masyarakat internasional yang menganggap Indonesia merupakan negara teroris.
Untuk di Indonesia kami memulai dengan ziarah.
Dan di Sumatera kita akan ke situs-situs peninggalan masuknya Islam ke Indonesia.
Selain ke situs peradaban Islam, apakah ada?
Kita akan silaturahmi ke lintas agama.
Seperti misal di beberapa katedral di Indonesia kita akan datangin, kita akan berbincang, bersilaturahmi.
Ya minimal kita menyampaikan kalimat Allahu Akbar itu bukan kata ayo.
Ini juga berencana.
Ke Israel dan mengunjungi Danau Galilea di Tiberias dan Holy Land di tempat pemeluk.
Melalui Nuabea.

Fisik dan mental. Kalau saya.
Rencananya pasangan suami istri ini menempuh jarak 17.000 km menuju Kairo selama 7 hingga 8 bulan.